Pembukaan hari pertama Taman Nasional Baluran Situbondo pada 18 Agustus 2022.
Langsung disambut antusiasme pengunjung dari berbagai wilayah di Jawa Timur.
Untuk mencegah penularan COVID-19.
Petugas Balai Taman Nasional Baluran pun melakukan protokol kesehatan ketat bagi pengunjung.
Pengunjung luar provinsi bahkan harus membawa surat keterangan hasil swab maupun rapid test COVID-19.
Seluruh pengunjung yang hendak masuk harus memesan tiket melalui aplikasi daring.
Dan bagi pengunjung yang tidak sempat memesan tiket secara online,
Bisa melakukan registrasi manual di bagian pembelian tiket.
Sasaran utama pengunjung di hari pertama adalah Savana Bekol yang menawarkan panorama alam ala Afrika.
Miniatur jenis ekosistem hutan yang ada di Indonesia pun terhampar selama perjalanan 12 km masuk kawasan hutan konservasi ini.
Berlatar aneka satwa di padang savana.
Seperti rusa, kijang, hingga merak hijau, savana Bekol ini jadi favorit kunjungan.
Ditutupnya kawasan taman selama 5 bulan membuat aneka satwa pun dengan mudah pengunjung temui di sekitar jalan raya dan savana.
Dengan Afrika gitu ya.
Sempat tertunda nggak untuk berkunjung ke sini?
Saya sempat tertunda untuk ke Baluran ini.
Karena pandemi itu ya.
Karena pandemi ini kan.
Kenapa memilih hari ini?
Karena hari pertama buka terus masih sepi kan.
Jadinya enak buat foto-foto, kita nggak terganggu sama banyak orang.
Pembukaan Taman Nasional Baluran ini.
Dilakukan oleh petugas setelah mendapatkan persetujuan Satgas COVID-19.
Dan simulasi pembukaan berdasarkan protokol COVID-19 beberapa kali.
Itu kita ada rekomendasi dari Satgas Covid.
Kabupaten setempat, ini adalah Kabupaten Situbondo.
Setelah itu dapat itu kita laporkan ke Jakarta untuk minta izin untuk dilakukan pembukaan.
Dan sudah ada surat untuk.
Diizinkan untuk melakukan pembukaan itu ada.
Taman Nasional Baluran ini dikenal sebagai Afrikanya Jawa.
Karena memiliki padang savana kering yang menyerupai alam Afrika lengkap.
Dengan satwa liarnya yang mempesona.
Zanali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.